Dua pengemudi sepeda motor menjadi korban aksi drifting liar di kawasan Bundaran Pusdai Bandung pada Sabtu dini hari lalu.
Video kecelakaan tersebut pun viral di media sosial.
Media sosial di Bandung digemparkan dengan beredarnya video aksi drifting liar yang dilakukan oleh seorang pengemudi mobil di kawasan Pusdai Bandung Sabtu dini hari.
Saat mobil tengah melakukan manuver, tanpa diduga datang sebuah sepeda motor yang dikendarai dua warga dari arah Gedung Sate menuju Pusdai.
Aksi drifting yang mengambil jalan dari arah berlawanan menyebabkan tabrakan keras terjadi hingga membuat keduanya menderita luka berat akibat terlempar ke aspal.
Selain itu, mobil serta sepeda motor juga mengalami kerusakan.
Akibat aksi driftingnya tersebut, pelaku terancam dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Serta pasal 310.
Dan terancam hukuman 1 tahun kurungan karena mengakibatkan warga terluka.
Kejadian pukul hari Sabtu ya, dini hari.
Itu pukul 2 pagi.
Itu memang di lokasi tersebut sering dijadikan lokasi untuk drifting oleh beberapa orang.
Nah, kebetulan saat itu memang terjadi kecelakaan.
Jadi seorang yang sedang melakukan drifting ini mengenai pengendara sepeda motor.
Dan saat ini untuk penanganannya sedang di.
Ditangani oleh unit Laka Lantas Polrestabes Bandung.
Kalau untuk sanksinya sendiri itu dikenakan pasal 310 ayat 2.
Karena memang lukanya luka ringan.
Ini Pak, untuk sanksinya bisa dikenakan sampai 1 tahun. Udah nggak apa-apa.
Pelaku tidak menjalani penahanan dan wajib lapor.
Namun akibat aksinya tersebut, petugas memastikan mengamankan mobil pelaku di Mapolrestabes Bandung.
Serta pelaku akan tetap diproses hingga menjalani persidangan.
Freddy Bangun, Bandung.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.